Saya bilang juga apa?
Emas. Kita jadi orang kaya, Pak.
Otak ibu memang pintar.
Bu, Ibu makan dulu ya.
Kamu kan juga belum makan.
Kamu aja duluan, nanti ibu gampang belakangan.
Siti belum lapar, Bu.
Siti masih bisa nunggu Bapak sampai pulang.
Ibu duluan aja ya.
Lagian, ibu kan harus ngasih makan adek.
Sayang, adik kamu benar-benar beruntung karena bakal punya kakak kayak kamu.

Saya bukan berarti aku menyinggung ibu.
Bukan begitu, Pak.
Ini yang pantas menerima itu adalah ibu.
Saya ikut berduka cita, Bu.
Kuburan anak kita jadi berantakan kayak gini.
Cepat panggil tukang pacul, Pak.
Gue bakalan dapat kerjaan.
Ini yang namanya.
Kurang ajar banget ini orang.
Tega-teganya orang bikin begitu ya.
Bapak kerja di sini ya?
Begini, Pak.
Kalau Bapak nggak keberatan.
Tolong ngecek kuburan anak saya setiap seminggu sekali.
Nanti setiap bulan saya kasih imbalan, Pak.
Wah, saya nggak sampai ke situ.
Gak penting, Pak.
Bapak kan udah ikhlas nolong.
Kami juga ikhlas ngasih.
Ya, terima kasih, Bu.
Gua yang capek-capek, dia yang dapat hasilnya. Brengsek. Ah, brengsek.
Lumayan buat.
Brengsek itu si Mamat.
Suami istri itu malah memanggil si Mamat.
Dasar dari dulu memang si Mamat selalu merusak rezeki Bapak.
Sekarang Bapak mau kerja apa lagi?
Bapak bilang di tempat Bapak kerja itu banyak kuburan-kuburan orang kaya.
Sekarang gini, Pak.
Bapak nggak usah banyak tanya ya.
Ibu tahu bagaimana caranya mendapatkan uang yang banyak.
Udah cepetan, Bapak ambil sekapan pelacur.
Sebenarnya ibu punya rencana apa sih?
Kok sampai malam-malam gini bongkar kuburan?
Bapak kan dulu pernah cerita.
Kalau orang kaya selalu menguburkan harta kesayangannya.
Nah, jadi sekarang kita jarah aja.
Bu, itu sama.
udah udah deh
Gak usah bawel.
Orang mati tuh udah nggak butuh barang-barang bagus.
Tapi kita butuh.
Awas, awas.
Mas Pak.
Anak kita besok bisa jadi anak yang soleh ya, Bu.
Bapak sudah siapkan nama untuk anak kita.
Memang ada yang dipikirin?
Sebentar lagi ibu mau melahirkan.
Tapi sampai sekarang kita nggak punya uang tabungan.
Allah senantiasa memperhatikan.
Kesedihan kita, Bu.
Ada apa, Pak?
Kuburan ada yang ngacak-ngacak, Pak Mamat.
Keluarga jenazah minta.
Supaya kuburannya dirapikan kembali.
Itu sudah kedua kali, Pak.
Kalau begitu saya ke tempatnya.
Pirin dulu.
nanti saya turun ke sana
Ya.
Kalau begitu saya lapor ke Pak RT dulu ya.